Pertandingan melawan Kawasaki Galaxy diakui oleh Elias Pical menjadi salah satu pertandingan terberat sepanjang karirnya.
Dan ring tinju yang ada di Arseto Boxing Camp di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat ini menjadi saksi.
Bagaimana kerasnya latihan yang harus dijalani oleh Elias Pical sebelum bertanding menghadapi Khaosai Galaxy?
Tahun 1987 hingga 1991, Arseto Boxing Camp menjadi tempat Elias Pical berlatih.
Meski sudah tak lagi digunakan sebagai tempat latihan tinju sejak tahun 2008.
Namun kondisi Arseto Boxing Camp saat ini tak banyak berubah.
Masa keemasan Arseto Boxing Camp termasuk bagaimana Elias Pical mempersiapkan diri.
Masih terekam jelas di benak Bruno Tidar.
Sebagai salah satu pendiri Arseto Boxing Camp.
Jadi kalau dia minta sparring satu ronde itu tiga petinju.
Tinju satu ronde, eh 1 menit. 1 menit jadi satu ronde kan.
Jadi satu jam itu tiga petinggi mesti.
Yang fighter, yang boxer, dan semi fighter gitu.
Satu menit masuk, satu menit masuk gitu.
Nah, itu bisa 5 sampai ya pernah saya mendekat pertandingan sampai 12 ronde.
Dia sangat disiplin ya.
Dan dia salah suatu petinju yang apa namanya latihan keras.
Dan dia suka. Kalau kurang dia pasti minta tambah.
Karena petinju lain kan disuruh ini ada karena terus masuk.
Enggak, dia enggak sampai dia dapat dia punya klimaks.
Salah satu petinju yang menjadi lawan latih tanding Elias Pical jelang bertanding melawan Khaosai Galaxy adalah Refli Sweet.
Uniknya, selain menjadi lawan latih tanding bagi Eli, Refli juga menjadi lawan latih tanding bagi Khaosai Galaxy di Arseto Boxing Camp.
Dia kelebihan memang speednya hebat.
Hooknya itu tidak ada.
Pukulan cross tuh.
Dia kayak ambil dari atas tuh dia hook.
Itu keras sekali kalau dia kena di sini.
Uppercut bisa dua kali, tiga kali.
Pak, pak, pak.
Itu hebatnya dia.
Sore malam saya sparring sama Galaxy waktu kejuaraan mereka berdua.
Karena mereka sama-sama cari kidal.
Sekarang saya petinju kidal.
Dari semua cuma saya dipilih.
Kenangan yang sama juga masih diingat oleh Misyanto atau yang di atas ring lebih dikenal sebagai Little Holmes.
Pria berusia 55 tahun yang kini menjadi pelatih di sasana tinju KPJ Bulungan ini juga sempat menjadi lawan latih tanding Eli di sasana.

Apa ya, berat.
Iya.
Itu pun aku roda dua udah mau anu cuma nggak enak aja kita gitu loh.
Ya kita paksa lari-lari aja, Bu.
Cuma kena pukul.
Tapi tetap aja kena pukul juga gitu.
Sasana tinju Garuda Jaya di kawasan Pancoran adalah sasana pertama tempat Eli berlatih di Jakarta pada tahun 1980.
Sayangnya, Sasana Garuda Jaya kini sudah tak lagi berbekas dan berubah menjadi perumahan.
Tapi ini Sasana Garuda Jaya itu berarti luas ya Om ya, gede ya Om ya?
Sekarang sudah tidak ada lagi.
Jadi rumah sudah penuh, jadi sudah ada tempat.
Atau sasananya duduk sebelah sini atau sebelah sana. Oh.
Emang dulu fasilitasnya ada apa aja Om di Sasana Garuda Jaya ini?
Masih pohon-pohon, masih rumah-rumah kuno-kuno, rumah kuno.
Sekarang sudah dirubah jadi sudah kata ke sananya sebelah mana lagi nih orangnya yang tinggalnya.
Sudah nggak tahu dia masih ada atau dia sudah pindah.
Satu-satunya jejak yang tersisa dan masih diingat betul oleh Elias Pical adalah lapangan yang terletak tak jauh dari Sasana Garuda Jaya.
Tapi ini kondisinya udah berubah belum, Om?
Belum, masih dulu masih biasa.
Sekarang sudah berubah, jadi saya nggak tahu ini Garuda Jaya sudah dirubah, lapangannya sudah dirubah. Berapa kilo?
Berapa putaran tuh Om dulu?
Saya putar sini 10 putaran.
Ya, habis 10 putaran saya lari sprint 100 meter.
Oh, abis itu balik ke sasana.
Habis itu saya masuk ke sini dulu.
Masih di sini.
Itu latihan fisik.
Yang tadi itu latih fisik.
Seripok. Habis seripok, baru saya di trail. Di trail, habis trail, baru saya.
Istirahat saya mulai main basket. Habis main basket, saya balik kembali ke sana. Oh.

Tidak latihan kayak begitu saya bisa jadi juara.
tiap hari begitu

hal ini disebut bukit
Dasar bertinju Eli yang juga sempat bertarung dan menjadi juara di arena tinju amatir adalah modal berharga yang membuatnya menjadi petinju yang komplit.
Saudara-saudara, apa yang terjadi? Elias Tika.
Adalah mantan petinju amatir.
Beasiswa sih amatir, walaupun tidak begitu gemerlap.
Sehingga dasar-dasar berpikirnya cukup bagus.
Di mana dalam bertinju itu ada dua unsur yang penting, yaitu pintar menghindar dan pintar memukul.
Nah, kepintaran Tikal memukul itu luar biasa.
Kecepatan tangan kirinya itu bisa menerpa ketika lawan hendak memukul.
Sekitar sejengkal dari tangan lawan di depan kepala lawan.
Nah, dia melepaskan pukulan.
Itu bisa dia yang duluan.
Pukulannya yang duluan.
Mengenal. Ini kelihatannya. Oh, apa yang terjadi, saudara penonton?
apa yang terjadi sekarang penonton

Dan dia pemegang medali emas Presiden Cup.
Di kelas dia.
Nah, pada waktu itu amatir kita itu tidak seperti sekarang.
Jadi petinju yang sudah teruji minimum Presiden Cup itu sudah teruji.
Apalagi aku dapat medali emas.
Karena Presiden Cup itu kan Amerika ada, Rusia ada.
Banyak ya dari seluruh negara.
Itu udah mewakili Olimpiade sebenarnya Presiden Cup tuh.